Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan saya ingin mengingatkan, meskipun kita bersyukur.
Pembangunan yang dilaksanakan di negeri tercinta ini.
Sudah menghasilkan hasil yang nyata.
Pembangunan yang dimulai sejak Presiden Soekarno, Presiden Soeharto.
Presiden Habibie, Presiden Abdurrahman Wahid, Presiden Megawati.
Saya sendiri sekarang Presiden Jokowi, dan insya Allah para pemimpin mendatang.
Tentu meskipun kita bersyukur, kita berbangga.
Indonesia sekarang menjadi anggota.
G20 dengan peringkat ekonomi nomor 16 terbesar di dunia.
Itu satu capaian yang patut kita syukuri dan banggakan.
Namun kemiskinan masih ada di negeri tercinta ini.
Tahun waktu kami mengemban tugas.
Dengan segala berbagai upaya yang kami lakukan.
Hadirin sebagian besar juga bersama-sama saya dulu.
Kita bisa menurunkan angka kemiskinan dari 17% menjadi 11%.
Tetapi 11% dari 250 juta rakyat Indonesia, jumlah itu masih cukup besar.
Dan harus terus-menerus diturunkan di masa mendatang.
Saya tahu pemerintahan Presiden Jokowi juga terus berikhtiar.
Untuk lebih menurunkan lagi angka kemiskinan di negeri tercinta ini.
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati.
Semangat dunia itu jelas, nyata.
Yaitu semua ingin.
Tidak ada lagi kemiskinan pada saatnya nanti.
SDGs yang tengah berlaku sejak tahun 2015 hingga 2000.
Itu tagline yang penting adalah.
Semangatnya adalah tidak ada lagi kemiskinan ekstrim di dunia ini.
Sebelum tahun 2030 mendatang.
Perserikatan Bangsa-Bangsa PBB.
Tagline-nya juga sama sebetulnya.
Artinya pada saatnya nanti.
Cita-citanya tidak ada lagi kemiskinan di dunia.
Nah, baik MDGs, SDGs, dan Sustainable Development.
Pembangunan berkelanjutan, porsi kaum perempuan itu nyata.
Kalau kita bicara pengurangan kemiskinan sedunia.
Maka perempuan diletakkan dalam tempatnya yang sentral.
Di daerah atau dalam kehidupan masyarakat yang masih miskin.
Yang paling tertekan, yang paling menderita.
Adalah kaum perempuan dan juga anak-anak.
Oleh karena itulah.
Perserikatan Bangsa-Bangsa sadar.
Melalui SDGs yang setengah berlaku sekarang ini.
Maka mengurangi kemiskinan.
Harus menyentuh kemiskinan kaum perempuan.
Dan juga sekaligus memberdayakan kaum perempuan.
Untuk mengurangi kemiskinan bangsa-bangsa.
Pimpinan Bappenas, Pak.
Bambang juga sangat mengetahui, kita juga punya andil pada saat merumuskan SDGs.
Pada saat merumuskan sustainable development yang berlaku di dunia, bahkan gerakan untuk.
Melawan perubahan iklim.
Antara lain, saya sendiri waktu itu memimpin panel tingkat tinggi PBB yang outputnya.
Bersama-sama dengan tim yang lain adalah SDGs.
Demikian juga dalam upaya melawan perubahan iklim, pemanasan global, Indonesia juga punya.
Andil karena menghasilkan Bali Roadmap. Yang Bali Roadmap itu akhirnya ikut melahirkan.
Jadi Indonesia jangan rendah diri karena kita juga punya andil dan kita berdiri di depan.
Untuk merumuskan SDGs dan pembangunan berkelanjutan.
Kita juga harus kita perbaiki. Artinya apa?
Kemiskinan makin berkurang, taraf hidup rakyat makin meningkat, dan Indonesia makin sejahtera.
Saya mengajak kita semua mendukung pemerintah sekarang untuk mencapai tujuan semua itu.
Sehingga Indonesia lebih dipandang lagi oleh dunia karena ekonomi terus tumbuh dan kesejahteraan.
Rakyatnya terus meningkat.
Bapak Ibu hadirin yang saya muliakan.
Saya tidak akan menyampaikan orasi ilmiah.
Saya ingin sedikit berbagi cerita.
Ketika 10 tahun mengemban amanah rakyat memimpin Indonesia dulu.
Saya dengan teman-teman yang ada di pemerintahan, Ibu Ani juga sering mendampingi saya.
Sering berkunjung ke daerah di seluruh Indonesia, bertemu dengan saudara-saudara kita.
Termasuk komunitas tidak mampu dan yang masih miskin.
Jadi sebelum Pak Jokowi blusukan, kami lebih dahulu blusukan dulu ke berbagai tempat di Indonesia.
Untuk melihat kondisi nyata.
Saya tahu sendiri.
derita kesulitan hidup dan persoalan
Derita, kesulitan hidup, dan persoalan.
Yang dihadapi oleh rumah tangga-rumah tangga yang belum mampu.
Termasuk penderitaan ibu-ibu dan kaum perempuan.
Itulah sebabnya setelah 1 tahun, 2 tahun kami menjelajahi desa dan penjuru dan berbagai.
Penjuru tanah air, muncullah sejumlah kebijakan dan program yang semuanya bertujuan untuk.
Tadi pimpinan fraksi Demokrat DPR RI sudah menjelaskan satu demi satu.